Pernyataan Kapolri pada 6 Oktober lalu tentang kemungkinan adanya penambahan tersangka dalam tragedi Kanjuruhan hingga kini belum terrealisasi.
Hal ini memantik reaksi tim kuasa hukum Aremania dengan melakukan menggugat.
Menurut mereka, tragedi Kanjuruhan bukan perkara kelalaian petugas.
Melainkan kekerasan yang sistematis dan terkomando.
Dari temuan itulah tim Aremania menggugat akan menjadikan kasus ini sebagai pelanggaran HAM berat.
Pasal yang digunakan oleh penyidik untuk menjerat tersangka tragedi Kanjuruhan pun dinilai tidak tepat.
Tim Aremania menggugat menilai bahwa penyidik seharusnya menggunakan pasal 338 dan 340 KUHP.
Penyidik sudah menyampaikan bahwa dimungkinkan ada penambahan tersangka lagi.
Tetapi sampai pelimpahan berkas ini tidak ada penambahan tersangka.
Bagi kami penyidik tidak serius dalam menyidik perkara ini.
Kemarin kita juga sudah berkoordinasi, berkomunikasi, dan berdiskusi dengan Komnas HAM bahwa perkara ini juga akan dibawa ke penanganan perkara pelanggaran HAM berat.
Tim kuasa hukum juga akan membuat laporan ke Polda Jatim terkait tragedi Kanjuruhan.
Pasalnya saat ini polisi menggunakan laporan model A atau laporan yang dibuat polisi sendiri.
Yang seperti di.
Dalam laporan penyelesaian perkara ini.
Bagi kami itu sangat tidak cukup.
Karena ini sebenarnya adalah 338, 34.
Kami masih memaknai itu.
Karena ini tidak bisa dianggap kelalaian.
Menembakkan gas air mata ke tribun yang sebenarnya persoalan ada di tengah lapangan.
Kalau penonton ada di tribun, berarti secara otomatis kita harus pahami bahwa di situ adalah penonton yang memang pada tempatnya.
Sebelumnya polisi menetapkan 6 tersangka atas tragedi Kanjuruhan, yakni Dirut PT LIB,
Ketua Panpel, Security Officer, Kabag Ops Polres Malang, Kasat Samapta Polres Malang, serta Danyon Brimob Polda Jatim.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.